Kita ke informasi selanjutnya.
Siapa sangka di Sidoarjo ada sebuah gang perkampungan yang dijuluki sebagai Kampung Poligami.
Hampir seluruh kepala keluarga yang menetap di sana memiliki istri lebih dari satu.
Bagaimana nama gang ini bisa terbentuk dan dinamai Kampung Poligami hingga saat ini?
Gang dengan panjang tak lebih dari 500 meter dan didiami oleh 30 kepala keluarga ini dalam bahasa Jawa berarti memadu atau dalam bahasa Indonesia sebagai poligami.
Nama gang ini sendiri tercipta lebih dari 10 tahun lalu, di mana hampir seluruh warganya memiliki pasangan hidup atau istri lebih dari satu.
Bahkan ada warga yang beristri 7 orang hingga kemudian dikenal dengan kampung poligami di tahun 80 hingga
90-an. Ya ngono mah, Mas.
Akeh sing mlayu, mau jeneng ngono mang, gak teko Wak Lurah, gak teko pemerintah, gak teko anu. Ya.
Artinya pemuda sini ya keluarga sendiri, lingkungan sini. Warga dulu sendiri.
Namun di balik nama Gang Wayo yang terkenal, ada cerita tersendiri yang dirasakan oleh Ainur Rofiah.
Bukan kebahagiaan yang dirasakan sebagai warga Gang Wayo, namun penderitaan yang dialami setelah dimadu oleh sang suami.
Ia pun terpaksa membuka warung kecil untuk menghidupi ketiga anaknya.
Saya tidak mau.
Saya iya, saya ku ya tidak mau.
Saya ku wis trauma lah.
Dalam poligami, meskipun saat ini menjadi kontroversi, harus memiliki syarat utama, yaitu siap mental, spiritual, hingga materi.
Dan yang terpenting adalah adil.
Sudah adilkah Anda?
Saat ini praktek poligami di Gangwayo sudah tidak didapati.
Meski begitu,
Tiada keinginan warga untuk mengubah nama gang tersebut.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.